Ya, usai libur panjang, arus balik mulai padat di Bandara Juanda, Surabaya.
Sejak Senin sore hingga malam tercatat 50.000 penumpang datang dan pergi melalui Bandara Juanda.
Warga memilih pulang Senin sore karena mereka hari ini sudah mulai masuk kerja.
Melonjaknya volume kedatangan penumpang di Bandara Internasional Juanda, Surabaya di Sidoarjo.
Mulai terlihat di terminal kedatangan Senin sore.
Di ruang pengambilan bagasi bandara, ratusan penumpang mengantri untuk mengambil barang bawaan.
Kedatangan penumpang ini didominasi dari empat kota di luar Jawa.
Seperti Balikpapan, Makassar, Jakarta, dan Denpasar, Bali.
Banyak penumpang memilih datang maupun pulang Senin sore.
Karena hari ini mereka sudah harus kembali bekerja.
Selain itu, agar mereka memiliki waktu lebih untuk beristirahat sebelum kembali beraktivitas seperti biasa.
Sempat main ke mana aja?
Mampir ke Singapura, udah itu aja, terus muter-muter Batam.
Di sana sama siapa?
Sama orang tua, sama rombongan juga.
Iya, besoknya sudah harus sekolah.
Dari catatan pihak Angkasa Pura, hingga Senin malam tercatat 50 ribu penumpang datang maupun pergi.
Melalui Bandara Juanda Surabaya.
Jumlah tersebut diperkirakan akan terus bertambah hingga Selasa pagi.